Sidang Majelis Umum ke-78 PBB yang berlangsung di New York, Amerika Serikat menyita perhatian dunia.
Selain dihadiri oleh kepala negara dan delegasi,
Sidang Majelis Umum PBB juga menjadi wadah berkumpulnya jurnalis dari berbagai penjuru dunia.
Penyelenggaraan UNGA atau United Nations General Assembly menjadi pekan terpadat bagi kepala negara.
Delegasi lebih dari 100 negara di dunia.
Pertemuan atau ratusan pertemuan mulai dari pertemuan tingkat tinggi sampai dengan side events.
Digelar selama penyelenggaraan UNGA.
Kesibukan yang sama pun juga terlihat dari media jurnalis seluruh dunia.
Yang berkumpul untuk melakukan peliputan sidang Majelis Umum PBB ke-70.
Pagi hari menjadi waktu terpadat bagi para jurnalis berkumpul di gedung PBB di New York, Amerika Serikat.
Tak sedikit dari para jurnalis ini harus tiba sebelum pukul 6.
Pagi menyiapkan alat, memastikan mendapat tempat terbaik untuk menyiarkan langsung rangkaian agenda sidang umum PBB.
Bagi Evi Kutsukosta, jurnalis asal Yunani, melakukan peliputan sidang Majelis Umum PBB merupakan kesempatan besar.
Ini merupakan kali pertama Evi melakukan peliputan sidang Majelis Umum PBB.
Meski bekerja seorang diri menyaksikan langsung sidang.
Pertemuan yang dihadiri oleh sejumlah pemimpin negara, menteri, serta delegasi menjadi pengalaman terbaik sepanjang.
Ia berkarir sebagai jurnalis.
I feel great. I think it's a very big event.
Because so many leaders from all over the world are meeting.
Here are gathering here to discuss all the big issues.
We've seen Zelensky now, he's the face of the years because of the war going on in Ukraine.
And I think this is a great opportunity for them to listen to him.
To listen to each other and see how these United Nations can work better in order to bring
Peace, which is more relevant than ever.
Kesibukan padat lainnya bagi para jurnalis juga terlihat di area dalam gedung PBB.
Tenda besar berwarna putih ini merupakan media center berkapasitas kurang lebih 600 orang.
Yang menyediakan berbagai fasilitas untuk menunjang kerja jurnalis yang terdaftar.
Sedikitnya 12 layar monitor disiapkan untuk memantau sebagian besar kegiatan yang berlangsung.
Selain jaringan internet, di dalam tenda juga disediakan camilan, makanan serta minuman.
Agar memudahkan mobilisasi kegiatan para wartawan.
Agenda yang sangat padat selama penyelenggaraan sidang Majelis Umum PBB ke-78 menjadi
Nah, kalau Anda lihat di belakang saya, ini adalah East River yang berdiri di samping Media Center.
Dan di sini biasanya para jurnalis menghabiskan waktu mereka sebagai obat penawar kejenuhan atas rutinitas sepanjang hari.
Kemudian untuk mengisi kembali energi, mencari inspirasi peliputan.
Tiffany Raitama, Indra Raharja, New York, Amerika Serikat.